Namanya saja kan tadi kan transisi dengan pelonggaran kan.
Kesenjangan kesehatan di tingkat populasi.
Di seri 2 Jakarta kan.
Kalau botol kaca, botol plastik, ada upaya untuk bisa ada nilai jualnya.
Jadi ya entah mereka ntar ditransfer ke klub lain gitu itu jadi.
Namun, kondisi makroekonomi Indonesia saat ini masih tergolong positif dibandingkan ketika periode krisis sebelumnya.
Tertipu investasi trading berbasis forex.
Lu pas posisi kelas 6 itu udah decide pengen mutusin.
Itu akan ada implikasinya dengan tata kelolanya, dengan manajemennya.